Jumlah warga yang menggadaikan barang berharga di Pegadaian meningkat tajam selama pemberlakuan PPKM darurat.
Lesunya ekonomi serta terdesak kebutuhan hidup membuat warga memilih untuk datang ke Pegadaian.
Marketing Eksekutif PT Pegadaian Persero Area Pati Muhammad Jalu mengungkapkan.
Selama PPKM, warga yang datang ke Pegadaian mencapai 50 hingga 60 orang per hari.
Peningkatan nasabah baru tersebut paling banyak terjadi di kota industri seperti Kudus dan Jepara.
Adapun barang berharga yang digadaikan berupa emas, kendaraan bermotor, hingga barang elektronik.
Omset penjualan karangan bunga di kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan di masa PPKM darurat mengalami penurunan.
Sejumlah pengusaha mengaku omset mereka menurun hingga 50%.
Pesanan ucapan peresmian, perkawinan, atau acara ulang tahun kini tak lagi ramai.
Yang tersisa hanya karangan bunga untuk ucapan duka cita.
Untuk penjualan menurun ya.
Untuk wedding nggak ada otomatis.
Terus udah gitu yang ada setiap hari sih duka cita ya Mas ya.
Rata-rata duka cita, kadang sampai malam pekerjaannya gitu.
Di tengah lesunya pesanan mebel saat pandemi COVID-19.
Seorang perajin mebel di Jepara, Jawa Tengah beralih ke pembuatan peti jenazah.
Hal ini menyusul tingginya permintaan peti jenazah dari luar kota sejak akhir bulan Mei.
Susanto, salah seorang perajin mebel, menyatakan dalam satu bulan dirinya mampu menyelesaikan pembuatan 40 peti jenazah.
Jauh dari permintaan yang mencapai ratusan peti.
Untuk satu peti jenazah, Susanto menjual dengan kisaran harga 550 hingga 600 ribu rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.